Untuk memantau pelaksanaan aturan tidak boleh mudik,
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengunjungi Pondok Boro di Kampung Sumeneban, Kota Semarang.
Daerah tersebut selama ini dikenal sebagai tempat para perantau tinggal.
Dengan menggunakan sepeda, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Menyusuri daerah Pondok Mboro, Kampung Sumeneban, Kota Semarang pada hari Kamis.
Daerah itu dikenal sebagai tempat tinggal para perantau di kota Semarang.
Banyak penginapan sederhana dengan sewa yang sangat murah, sekitar Rp3.000 saja perharinya.
Meskipun kondisinya sangat jauh dari kata layak.
Namun penginapan itu menjadi tempat ternyaman bagi para pedagang asongan dan buruh serabutan.
Kedatangan orang nomor satu di Jawa Tengah itu.
Tentu saja mengagetkan mereka.
Mereka langsung memanfaatkan momen tersebut untuk curhat.
Banyak yang mengeluh bagaimana penghasilan mereka menurun drastis karena terimbas virus corona.
Sementara mereka juga tidak boleh pulang kampung karena ada larangan dari pemerintah.
Ya masak bareng-bareng toh.
Menanggapi keluhan para pedagang kecil dan buruh serabutan itu,
Ganjar menyatakan akan membantu dengan menanggung ongkos sewa penginapan seluruh penghuni Pondok Boro selama sebulan.
Ia juga akan mengirim makanan.
Dan kita tanya bagaimana kondisinya.
Nah, ini sama Pak RT udah disemprotin ya.
Terus mereka kita apa?
Ternyata beberapa memang sudah pulang begitu.
Ya intinya karena mereka nginepnya di sini.
Sering keluar masuk.
Tapi beberapa di antara yang lain ternyata masih survive untuk bisa dagang keliling.
Selanjutnya Ganjar meminta ketua RT setempat untuk mendata warganya yang tidak mampu.
Dan mengajukan bantuan ke pemerintah.
Ia juga terus meminta warganya.
Untuk menjaga kesehatan dan kebersihan.
Tidak keluar rumah, apalagi mudik.
Dan selalu mengenakan masker jika keluar rumah.